Pandemi COVID-19 telah mempengaruhi semua sektor kehidupan yang ada di masyarakat.
Oleh karena itu, pemerintah terus mengupayakan pemulihan kesehatan.
Dan pemulihan ekonomi nasional dalam berbagai program.
Salah satunya, pemerintah melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Menyalurkan bantuan subsidi upah kepada guru anggota Jamsostek.
Pendidik, dan tenaga kependidikan non-PNS sebanyak Rp3,66 triliun.
Bantuan juga diberikan oleh Kementerian Agama dengan total dana sekitar Rp1,7 miliar.
Kepada guru Raudatul Atfal, madrasah non-PNS, guru pendidikan agama Islam non-PNS di sekolah umum,
Dosen perguruan tinggi keagamaan Islam, Ustaz pendidikan diniyah formal,
Serta guru pendidikan keagamaan yang semuanya berada di bawah pembinaan Kementerian Agama.
Bantuan subsidi upah ini memang diperuntukkan untuk tenaga honorer guru dan tenaga kependidikan.
Baik di Kemendikbud, begitu juga di Kementerian Agama.
Saya kebetulan Direktur Guru dan Tenaga Kependidikan.
Itu diperuntukkan bagi mereka yang memiliki gaji atau penghasilan di bawah 5 juta.
Nah, jadi ini kuncinya di situ.
bantuan tersebut merupakan bentuk kehadiran guru dan tenaga kependidikan
Negara dalam membantu tenaga kependidikan yang berstatus honorer dan terdampak pandemi COVID-19.
Direktur GTK Madrasah Ditjen Pendis Kemenag RI Muhammad Zain mengatakan,
Bantuan tersebut lahir karena sebanyak 84% lebih guru di Kementerian Agama merupakan guru honorer.
Pemberian subsidi upah ini, kalau di Kementerian Agama, di madrasah ada namanya simpatika.
Sistem informasi yang memuat seluruh informasi.
bisa diperoleh bisa diperoleh bisa diperoleh
bisa diperoleh bisa diperoleh
bisa diperoleh bisa diperoleh
bisa diperoleh bisa diperoleh
bisa diperoleh bisa diperoleh
Kita.
Kemudian kami juga memberikan menyalurkan bantuan ini kepada guru-guru PAI.
Guru-guru PAI pendidikan agama Islam yang mengajar di sekolah-sekolah umum.
Ya, itu juga bagian daripada kegiatan ini, program besar ini.
Guru dan tenaga kependidikan atau GTK non-PNS bidang agama yang menerima BSU ialah GTK yang terdaftar dalam sistem di sekolahnya.
Simpatika untuk madrasah, dan untuk guru PAI sekolah umum ialah Siaga.
Kemenag juga telah menerbitkan juknis terkait pencairan BSU dan pembagiannya pun dilakukan serentak.
Diharapkan BSU dapat bermanfaat bagi GTK non-PNS bidang agama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.